Ibu kenapa? Ibu sakit ya?
Kok jalannya sempoyongan?
Gak apa-apa, Put.
Ibu tuh cuma gak enak badan aja.
Ini badan ibu panas banget.
Ibu pasti mau demam.
Ibu udah makan belum?
Udah, Put, Put.
Ibu tuh cuma butuh minum obat terus istirahat.
Udah gak apa-apa.
Yaudah kalau gitu aku beliin obat ya.
Aku ke depan sebentar ya.
Udah, Put, gak usah.
Ibu tuh udah minum obat.
Ibu cuma perlu istirahat, sayang.
Ya udah kamu temenin.
Pak Bos marah nih.
Mel ke mana sih ya?
Susah banget dari tadi dihubungi.
Coba sekali lagi deh.
Tuh kan susah banget.
Gimana sih normal ya?
Terus gimana dong saya ngubunginya?
Saya mau kamu jujur sama saya.
Jujur masalah apa nih, Om?
Di mana Mel sekarang?
Gak tahu juga deh, Om.
Soalnya ini aku disuruh bawa mobilnya.
Nanti dia bilang kalau dia perlu dijemput ya kita jemput.
Ya ini aku juga gak tahu, Om.
Masih nunggu kabar dari Mel.
Ya udah, nanti kalau ada kabar dari Mel.
Om tunggu kabarnya ya.
Kabarin Om langsung ya.
Pasti daddy gue makin kepo deh gue di mana.
Lo juga bikin si cewek asongan kepo.
Biarin aja biar si cewek asongan tuh makin yakin.
Untuk ngejauhin my prince.
Lo mau gue izin bokap gue buat deket sama nyokap lo?
Gue pikir-pikir dulu kali ya.
Nanti jawaban pastinya nanti aja.
Gue maunya lo jawab sekarang.
Karena gue gak mau nyokap gue larut dalam kesedihannya.
Gue juga yakin kok.
Bokap lo juga pasti sama sedihnya.
Kita buat orang tua kita bahagia.
Cewek asongan, lo ngerti gak sih kalau gue suruh tunggu ya tunggu lah.
Ya Ma, gue tuh cuma mau.
Gue gak suka banget ya dipaksa.
Lo pikir gampang buat gue ngizinin my dad deket sama perempuan kelas rendah kayak kalian?
Lihat aja, gue akan buat lo ngelakuin apa yang gue mau.
Gue yakin banget ya.
Sekarang pasti si cewek asongan lagi ngarep banget jawaban dari gue.
Terus lo mau kasih jawabannya kapan?
Ya kalau dari gue secepatnya juga.
Kamu dari mana aja sih, sayang?
Ibu pulang kok kamu gak ada.
Aku habis ngajak Putri makan di luar, Tante.
Tante kira Putri itu masih nekat nemuin pangeran.
enggak kok tante

Aku selalu jaga Putri dari pangeran.
Kamu nepatin janji kamu untuk jagain Putri.
Ibu ke kamar dulu ya.
Ibu mau istirahat.
Ibu kenapa? Ibu sakit ya?
Kok jalannya sempoyongan?
Ibu tuh cuma gak enak badan aja.
Ini badan ibu panas banget.
Ibu pasti mau demam.
ibu udah makan belum
udah put put

Ibu tuh cuma butuh minum obat terus istirahat, udah gak.

Yaudah kalau gitu aku beliin obat ya.
Aku ke depan sebentar ya.

Udah, Put, gak usah.
Ibu tuh udah minum.

Ibu cuma perlu istirahat, sayang.

Udah, kamu temenin Rizky.

Kayaknya ibu berharap banget gue bisa deket sama Rizky.
Supaya gue bisa jauhin pangeran.
Gue sadar.
Kalau gue bukan orang yang diharapin Putri untuk ada di sini.
Ya udah, hati-hati ya.
Ya udah aku antar Rizky ke depan ya, Bu.
Lo ngapain sih masih di sini?
Lo pikir dengan lo pepet Putri terus,
Dia bakal berubah.
Ibu lagi demam di dalam.
Kalau dengar suara lo nanti ibu bisa bangun.
Maaf, gue gak tahu.
Mendingan lo jangan di sini deh.
Putri usus goreng.
Lo harus izin dulu ke dia.
masalah buat gue
sama gue siapa dia
Jangan ribut di sini deh.
Tapi gak lama-lama ya.
sama gue siapa dia
sama gue siapa dia
Kamu sekarang lagi sama Putri?
Emangnya kenapa, Mah?
Mama meminta anterin ke tempat kontrakannya Putri.
Mama mau ngapain ke rumah Putri?
Iya, mama tuh mau jengukin Putri.
Iya, waktu Putri dirawat di rumah sakit.
Mama kan gak sempet nengokin.
Sekarang Putri udah di rumah.
Mama belum ke sana juga.
Tante Nawang sekarang lagi demam.
Bu Nawang demam?
kamu tau dari mana rizky
Kamu tahu dari mana, Rizky?
Ini sekarang aku lagi di rumah Putri.

Sekarang kamu kasih tahu alamat kontrakannya Putri di mana.
Jadi mama langsung ke sana.

Mah, Tante Nawang kan butuh istirahat.
Kamu kasih tahu Mama kontrakannya Putri di mana?
Tambah gak enak sama Bu Nawang.
Yaudah, aku WA.
Alamat rumah Putri ya.

Sampai jumpa.